Sikap petahana yang mengajukan judicial review atas pasal tentang keharusan cuti kembali diujikan.
Hari ini Ahok menghadirkan dua saksi ahli untuk menguatkan gugatannya terhadap penafsiran aturan cuti tersebut.
Satu persatu muncul pergesekan mulai dari lawan yang mencari kesempatan.
Argumen penggugat yang mudah dipatahkan hingga menyalahkan kultur politik.
Bagaimana sebenarnya substansi dan perkembangan persoalan ini?
Kami akan membahasnya bersama Ketua DPD Bidang Advokasi, sorry, DPP Bidang Advokasi Partai Gerindra Habibur Rahman.
D sama P itu beda banget ya.
Akademisi hukum tata negara sekaligus ahli dalam uji materi undang-undang pilkada.
Refli Harun dan Kepala Biro Hukum Kementerian Dalam Negeri Widodo Sigit.
Pujianto. Bapak-bapak, selamat malam.
Saya ke Mas Refli terlebih dahulu deh.
Anda intinya Anda mengatakan bahwa cuti itu hak dan boleh.
Diambil, boleh tidak, intinya begitu.
Jadi intinya saya mengatakan bahwa yang namanya kampanye itu adalah hak publik, hak pemilih.
Tetapi mengerjakan pekerjaan pemerintahan itu adalah kewajiban petahana.
Karena itu saya mengatakan harus dikembalikan saja norma yang lama saja.
Undang undang baik Undang Undang 32 2004 maupun 8.
Yaitu ketika dia berkampanye.
Tetapi kalau dia tidak kampanye, ya dia kerja kembali.
Jadi tidak memakan waktu sampai 3,5 bulan, cukup ya barangkali kalau dikalkulasi ya 10 hari cukup begitu.
Karena sisanya kan kampanye pasang spanduk dan lain sebagainya kan tidak perlu petahana cuti begitu.
Apa sih sebenarnya yang membuatnya itu menjadi, bukannya awalnya kita berpikir bahwa cuti sajalah supaya Anda tidak bawa pakai mobil.
Apa namanya, mobil dinas, pakai aparatur dinas selama masa kampanye menjelang itu.
Apa namanya, aparatur Anda tidak merasa grogi menghadapi Anda dan lain sebagainya.
Bukan itu sebenarnya substansi dari.
Ya, memang begitu. Maksud dari pembentuk undang-undang pastilah begitu.
Tetapi menurut saya pembentuk undang undang terlalu menekankan pada pilkadanya.
Padahal pilkada itu kan kontestasi untuk mencari kepala daerah.
Ini kepala daerahnya sudah ada, sudah terpilih, malah disuruh cuti. Cutinya lama sekali.
Padahal kalau kita mau balancing ya, di satu sisi kepala daerah kan punya kewajiban.
Kewajiban untuk paling tidak menyelenggarakan tugas pemerintahan daerah, mensejahterakan masyarakat dan lain sebagainya.
Memang di sisi lain sebagai calon dia juga punya kewajiban untuk berkampanye karena visi misi program harus dikenalkan langsung kepada masyarakat.
Nah, kita cari balancingnya saja.
Dan kita sudah mempraktekkan balai.
kita sudah mempraktekan balancing itu
Yaitu ya whenever dia cuti, pada saat dia kampanye, di situlah dia cuti. Selesai.
Selebihnya dia nggak nganggur, tapi bekerja sebagai gubernur atau wakil gubernur.
Sebelumnya kita tidak pernah punya masalah ini nih, Mas Habib.
Karena ya udah cuti, semua oke.
Ya udah supaya mulai dari aparat yang tinggi dekat duduknya di sebelah gubernur sampai yang paling bawah.
Nggak khawatir kalau misalnya dia merasa harus melaksanakan semua effortnya untuk kepentingan bosnya dan lain sebagainya.
Setelah kemudian Ahok mengajukan cuti, apa yang dikatakan Mas Refli jadi iya juga ya, make sense juga ya. Gimana tanggapan Anda?
Jadi gini, apa namanya, lahirnya pasal 70 ayat 3 di Undang-Undang Nomor 10 yang sekarang ini merupakan perbaikan dari di 8 tahun 2015 pasal yang sama.
Di mana dari praktek tahun 2015 ya, banyak sekali keluhan soal untouchable-nya ini petahana.
Makanya saya diterima sebagai pihak terkait karena saya waktu 2015 saya advokat yang mendampingi penantang petahana.
Anda bayangkan itu kita bertarung bagaikan dengan tangan terikat, kita bertinju dengan tangan terikat.
Petahana bebas tampil itu ada 90 hari kampanye.
Petahana tampil melaksanakan seremonial es kepala daerah aktif itu lebih dari 100 kali.
Jadi Anda bayangkan dalam sehari itu dia bisa bolak-balik ngeresmikan MTQ lah, Posyandu lah, pakai uang negara dan pakai fasilitas negara.
Kemudian ini perlu juga di teman-teman tahu, di pemilu ini ya, dua tiga undang-undang yang belakangan ini ketat sekali pengawasan terhadap yang namanya jadwal kampanye.
Kalau calon penantang, kalau penantang.
Ya, calon yang berstatus sebagai penantang, dia ke mana mana diikutin Bawaslu.
Salah dikit kena semprit, kampanye di luar jadwal ada pidananya. Gitu.
Sementara petahana nggak perlu, dia nggak takut kampanye di luar jadwal.
Dia sebagai kepala daerah aktif, Bawaslu nggak bisa menyentuh dia.
Jadi kalau tadi dikatakan bahwa isu yang diangkat dari kemarin adalah soal perbaikan kinerja Bawaslu, menurut saya itu nonsens.
Karena itu tidak terbukti di tahun 2015.
Kita mau perbaiki seperti apa, pada akhirnya bukan kita frustasi.
Di kondisi seperti ini memang harus ada produk perundang undangan seperti pasal 170 saat ini.
Kalau dianalogikan oleh Pak Ketua MK tadi bagaikan ini patung polisi di lampu merah gitu.
Di lampu merah. Jadi mau tengah malam orang juga takut juga, oh itu ada mobil polisi gitu.
Kurang lebih agak nyeleneh.
Tapi faktanya ketika kultur dan struktur perundangan kita belum ketemu.

Ya, yang seperti ini masih dibutuhkan.
Jadi kalau konsep
Merugikan nggak nanti itu pada akhirnya?
Artinya begini, kalau misalnya kita ternyata punya petahana, ini kan kita nggak pukul rata.
Ada petahana yang baik yang benar benar ingin memperhatikan kinerja dan lain sebagainya.
Tapi pada akhirnya ya cuti saja, apa pun yang terjadi cuti saja selama kurang lebih 4 bulan ya.
4 bulan atau 5 bulan? 3,5.
Itu kan kerugian buat daerah yang kemudian harus memberikan hibah wakaf.
tiga lima bulan pemimpin
Bulan pemimpin baiknya itu untuk tidak mengurusi daerahnya.
Tapi nanti dijawabnya, kami akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Mantan bakal calon gubernur DKI Jakarta, Yusril Iza Mahendra.
Menyatakan mundur sebagai pihak terkait.
Dalam perkara cuti kampanye yang diajukan Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Yusril mengaku menarik diri karena sudah tidak memiliki legal standing.
Yusril mengambil langkah mencabut gugatannya karena gagal maju sebagai bakal calon gubernur DKI.
Dulu saat bakal calon gubernur DKI belum diputuskan KPU.
Yusril menyebut merasa berkepentingan atas uji materi yang diajukan calon gubernur petahana.
Kini ia mempersilahkan dua bakal calon gubernur lain, Agus Yudhoyono dan Anies Baswedan.
Meneruskan langkahnya melawan Ahok di Mahkamah Konstitusi.
Setelah tanggal 23 September kemarin.
Pendaftaran pasangan calon saya tidak jadi mendaftar.
Dan karena itu saya tidak menjadi pasangan calon.
Dan dengan sendirinya saya tidak mempunyai legal standing untuk mengajukan diri sebagai pihak terkait dalam perkara ini.
Baik, kita lanjutkan perbincangan ini. Saya ke Pak Sigit barangkali.
Pertanyaan yang saya sampaikan tadi.
Ini kan ada pejabat yang harusnya bisa ngurusin daerahnya.
Ya cuti-cutilah waktu kampanye sehingga dia tidak menggunakan fasilitas dan lain sebagainya.
Tapi kan selama 3,5 bulan masih ada manfaatnya untuk daerah tersebut. Bagaimana?
Jadi begini, kita ini dari periode ke periode untuk penyelenggaraan pemilu.
Kita kan pengen berkualitas.
perbaikan terus menerus ya
Terus menerus itu jurdil, mulai tahun dulu juga sekarang.
Kemudian juga sama dengan ini, undang-undang ini yang terkait dengan bunyi pasal 70 ini tadi.
Itu juga bagian dari kita menaati waktu itu si MK buat putusan.
Waktu kita meminta undang-undang yang dulu itu supaya kepala daerah itu mundur.
MK putusannya tidak perlu mundur, cukup cuti.
Oke. Pilihannya mundur atau cuti. Cutinya tuh.
Bukan, dulu itu undang-undangnya mundur. Siapa pun yang.
Artinya padanannya menjadi cuti yang.
Nah, sekarang putusannya MK waktu itu supaya cuti saja.
Dibuatlah undang-undang yang tadi disampaikan Pak Habibur Rahman, kita cutinya on off.
Artinya on off itu yang undang-undang kemarin itu kalau waktu kampanye saja dia izin.
Tapi prakteknya tadi sudah sampaikan itu tadi.
Hari ini si kepala daerah itu misalkan di saya misalkan.
Kecamatan Cibinong meresmikan ini, besok saya cuti.
Sama aja tiap hari kampanye. Itulah yang diprotes.
Itu satu. Sehingga kita berpikir, pemerintah bersama berpikir gimana supaya equal, supaya benar-benar fair.
Akhirnya itu tadi saya banding, harus dibedakan cutinya kepala daerah mau menjadi pejabat publik.
Dengan cutinya PNS yang saya kalau cuti untuk urusan keluarga.
Karena pergi atau jalan atau ke rumah atau ke mana mana itu untuk pribadi.
Tapi kalau kepala daerah ini cuti dalam rangka dia untuk menjadi pejabat publik.
Berikutnya, dia itu diwajibkan, siapa pun calon itu wajib menyampaikan visi misinya secara langsung.
Ketiga, dia tidak dikurangi haknya. Artinya gini, tidak dikurangi masa kerjanya satu periode 5 tahun itu.
Dia minta kalau selesai tetap tekennya dia itu tadi.
Cuti itu dia masih sebagai pejabat gubernur. Hanya dia tidak menandatangani.
Ya itu kan sebenarnya dipermasalahkan Ahok.
Oke, itulah kalau tidak ada dia pergi sama dengan presiden.
Kalau dia lagi cuti di daerah ada beberapa yang bisa.
Ini sedang disiapkan, Menteri Dalam Negeri menyiapkan aturan, peraturan menteri.
Bahwa nanti untuk pelaksana tugasnya ini dikasih kewenangan dia.
Yaitu yang namanya untuk menandatangani misalkan untuk yang disebut dengan misalkan perda mengenai apa anggaran.
Si Ahok kan bilang, wah nanti anggaran gimana? Boleh, dikasih kewenangan untuk tertentu.
Yang lainnya tidak boleh. Itu satu. Wah, kok begitu sewenang-wenang? Tidak. Kita harus tahu.
Mas Alvito, kita ini negara kesatuan Republik Indonesia. Yang membuat undang-undang itu pemerintah.
Pemerintah itu artinya pemerintah pusat termasuk pemerintah daerah.
Saya tidak setuju kepala daerah itu melakukan gugatan kepada ini.
Karena itu tadi, ini bagian dari penyelenggaraan pemerintahan.
Nggak logis, nggak undang-undang pemerintah kok digugat oleh pemerintah.
Jeruk makan jeruk, nggak masuk, nggak make sense di otak.
Gimana Bang Refli?
Kira-kira gitu.
Ini kan memang tergantung bagaimana cara melihatnya, angle.
Kalau kita melihat angle seperti ini, maka saya katakan kita melakukan birokratisasi politik.
Saya termasuk orang yang tidak setuju kalau elected officials seperti gubernur dan wakil gubernur itu kemudian disuruh cuti lalu digantikan unelected official dengan alasan bahwa kita negara kesatuan.
Siapa pun bisa menggantikan, tidak.
Kalau kita bicara mandat demokrasi, ya hanya orang yang dipilih yang bisa duduk di singgah sana tertentu.
Presiden, wakil presiden, gubernur, bupati, dan wali kota. Unelected official itu hanya menjadi penjabat ketika yang bersangkutan belum terpilih atau berhalangan.
Nah, ini nggak bisa dihitung sebagai berhalangan?
Bagaimana berhalangan? Orang tidak berhalangan, tetapi dipaksa untuk cuti lama. Ya.
Undang-undang memang memaksanya.
Nah, selama undang undang itu tidak diubah, memang harus cuti.
Kan ini masalahnya sedang diperjuangkan di MK.
Kalau perjuangannya berhasil ya dengan berbagai perspektif itu, maka kemudian barangkali kan ada jalan keluarnya.
Tetapi kalau misalnya ini tidak dikabulkan lalu Ahok tetap membangkang, nah itu baru namanya melakukan disorder, pelanggaran.
Tetapi kalau dikabulkan dan kemudian menang, ya dia punya alasan alasan tertentu yang bisa menurut saya reasonable.
Itu sebenarnya PLT itu harusnya nggak perlu ada.
Nggak perlu ada. Kecuali, ya tadi saya katakan, kecuali masa jabatan kepala daerahnya itu sudah habis.
Belum ada pejabat yang baru. Atau dia berhalangan. Ini kan kepala daerahnya ada, wakilnya ada.
Lalu kemudian dipaksa untuk dia tidak melaksanakan jabatannya.
Padahal makanya saya katakan tadi, perspektifnya adalah too much.
Kita bicara mengenai pilkadanya, tapi melupakan bahwa ada kewajiban pemerintahan yang harus dijalankan oleh yang elected official.
Jadi tolong juga dibaca pasal 28 J Undang-Undang Dasar.
Dalam melaksanakan hak asasi manusia dilarang atau taat dengan diatur dengan undang-undang.
Artinya kita ini semua punya hak.
Sama dengan itu tadi.
Kalau seandainya, saya kasih contoh ini.
Gubernur DKI, wakilnya nyalonin, dia nyalonin, sekdanya nyalonin. Siapa?
Terus dilarang. Suruh selesai aja, kalau selesai itu tadi.
Ada hakim Mahkamah Konstitusi, selesaikan dulu baru Anda itu tadi.
Nggak usah nyalonin.
Makanya dikasih kewenangan dia, silahkan kamu nyalonin, tapi dibikin aturan yang seimbang.
Itu tadi, dia itu lebih enak menurut saya.
Karena apa? Kalau calon yang lain itu kayak Agus Yudhoyono, dia turun, Pak.
TNI-nya. Saya misalkan mau nyalonin gubernur, saya harus copot.
Dia itu masih enak, masih sebagai masih hanya cuti.
Sebagai gubernur cuti. Cuti itu tidak dipecat.
Dia besok balik lagi pisah. Kan gitu ya. Kenapa nggak berani? Wong.
Kalau memang bagus, lakukan. Yang berikutnya juga itu tadi.
Kepala daerah itu tidak boleh menurut saya melanggar pasal.
161. Itu tadi dia harus melanggar sumpahnya.
Jangan melanggar undang-undang. Ini undang-undang dia.
Langgar bukan gugatan. Saya sih sebenarnya ingin menanggapi, tapi terserah saja.
Jadi begini ya, kalau kita bicara mengenai hal-hal seperti ini, misalnya 28J ini.
Ini Bapak nyuruh saya membaca konstitusi lah.
Memang semua hak human right itu bisa dibatasi ya.
Tetapi tentu pembatasannya itu ya harus reasonable ya.
Harus tolerable dalam putusan MK.
Jadi pertanyaannya adalah kita ini sedang melakukan proportionality.

Apakah menyuruh cuti selama 3,5 bulan itu proporsional atau tidak?
Nah, kalau seandainya dianggap tidak proporsional, maka pembatasan.
Apa ukuran proporsional itu?
Proporsionalitas itu ukurannya relatif.
Tetapi biasanya hakim itu memiliki ukuran ukuran tertentu.
Sebagai contoh misalnya, Anda memiliki mandat demokrasi 5 tahun.
Tapi masa jabatan di diskon 3,5.
Bulan. Anda memiliki kewajiban untuk mensejahterakan masyarakat mengerjakan tugas.
Tapi disuruh tidak bekerja, disuruh nganggur.
Nah, apakah itu proporsional atau tidak?
Tetapi dengan dali bahwa nanti Anda menggunakan jabatan dan lain sebagainya.
Padahal kalau kita bicara mengenai kekhawatiran adanya abuse of power.
Saya katakan tadi, ini masalahnya dua hal.
Yaitu pengawasan, prevention, dan law enforcement, penegakan hukum.
Ini yang dalam pilkada dan pemilu tidak jalan.
Karena itu ketika kemudian kita mencurigai petahana mau melakukan abuse of power.
Kita keliru menggaruk di tempat yang tidak gatal.
Harusnya pengawasannya diperketat, aparat Bawaslu dan Panwaslu nya harus lebih garang.
Kemudian regulasinya dibuat seketat mungkin.
Sehingga siapa pun orang yang ingin melakukan abuse of power itu tidak bisa dilakukan.
Karena kalau menurut saya sih dia kemudian bisa didiskualifikasi.
Kalau saya justru di situ kesulitannya.
Nggak semudah itu bilang apa namanya penguatan Bawaslu dan pencegahan.
Karena secara fisik orangnya sama, itu-itu aja.
Dia sebagai bakal calon, sebagai calon, dia sebagai kepala daerah aktif.
Dia mengajukan gugatan ini sebagai gubernur, bukan sebagai pribadi.
Apa urusannya rakyat DKI dengan niat dia mencalonkan kembali staf yang dia bawa?
Pak Rian segala macam.
Itu tadi dia bilang the staff. Yang.
Yang dalam asumsi saya dibiayai oleh negara. Gitu.
Tapi kan kemudian sidang ada kepala Kesbangpol Sampai segitunya.
Ngitungnya tuh sampai segitunya gitu loh.
Di situ saja kita sendiri bingung gitu.
Nanti ketika misalnya dia mengkampanyekan 5 tahun lagi, misalnya program Jakarta.
Kalau saya gubernurnya begini, begini, begini. Rencana kita 5 tahun lagi.
Ini terjadi benar di kasus yang kita tangani.
Di dalam websitenya disebutkan rencana 5 tahun kalau kepala daerah itu ini.
Itu pelanggaran atau bukan?
Dia apa namanya kepala daerah.
Dia kasih proyeksi 5 tahun sekian boleh-boleh aja.
Tapi kan pakai fasilitas negara.
Artinya nggak mudah.
Nggak mudah, sama sekali tidak mudah.
Khususnya ya penguatan Bawaslu.
Kalau money politik oke lah gitu.
Kita kasih ada bukti, kita hajar, kita kasih apa namanya sanksi yang berat.
Tapi kalau abuse of power, menyalahgunakan jabatan, sama sekali nggak mudah.
Karena orangnya itu.
Di satu sisi dia adalah.
Menggunakan logika Refli Harun tadi, kok didiskon sih 3,5 bulan?
Kalau soal di diskon mungkin kita juga bukan hanya ini yang pengaturan di undang-undang pilkada soal diskon jabatan.
pasal dua ratus satu kan
Kan ada juga kan pasal 201 kan.
Dengan pilkada serentak ini ada yang kepotong hampir setahun loh.
Jadi banyak banyak banyak.
Bukan persoalan beda.
Tapi ini soal soal 5 tahun atau tidak, kita jawab dengan begitu gitu loh.
Kita akan lanjutkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami pemirsa di CNN Indonesia Prime.
Baik.
Baik, kita akan lanjutkan.
Jadi ada logika yang berbeda. Ada.
Ada dua pendapat yang berbeda.
Satu yang mengatakan bahwa ada abuse of power dan lain sebagainya.
Yang satu lagi mengatakan bahwa ini tanggung jawab saya.
Dan saya bertanggung jawab pada pemilih saya.
Yang sudah memilih saya untuk menduduki jabatan itu selama.
5 tahun. Nah.

Tapi kenapa hanya Jakarta?
Kenapa hanya Jakarta yang mengajukan ini?
Ada apa dengan Ahok sebenarnya?
Sebenarnya bukan hanya Jakarta ya. Jadi.
Sebelumnya sudah ada Lampung.
Tapi ini kan di masa ini kan.
Ini kan sebenarnya dulu kan Lampung.
Karena sifat putusan MK itu.
Erga omnes. Artinya satu saja.
Yang mengajukan dan satu saja.
Dikabulkan berlaku untuk semuanya.
Jadi yang lain tidak perlu effort.
Jadi ikut menang saja.
Tapi ada dukungan moral ke Ahok gitu.
Saya sendiri pernah juga.
Dihubungi kepala daerah yang menginginkan.
Mengajukan permohonan yang sama.
Apa sih keresahan mereka sebenarnya?
Bukannya kemudian orang lagi melihat.
Wah ya dia kan pengen cari yang enak nih.
Menduduki jabatan petahana kan enak waktu kampanye.
Saya kira bukan soal enak dan tidak enak.
Kita kan menempatkan logika berpikir.
Mereka ini adalah orang yang sudah dipilih.
Coba bayangkan kalau logika ini ditaruh ke presiden.
Masa kemudian ada presiden yang cuti?
Presiden dan wakil presiden cuti.
Lalu kemudian PLT-nya.
Kan tidak mungkin.
Lalu kemudian orang mengatakan beda dong.
Presiden dan wakil presiden itu jabatan tertinggi.
Apa bedanya? Kita negara kesatuan juga.
Ada ketua MPR, ada.
Bahkan konstitusi mengatakan.
Kalau presiden dan wakil presiden berhalangan.
Tetapi bukan itu logikanya.
Kita bicara pada dua area.
Satu baru bicara tentang mencari kepala daerah.
Satu sudah kepala daerah.
Coba bayangkan logika kepala daerah itu.
Kalau dia berhalangan.
Atau dia habis masa jabatan.
Barulah kemudian ada penjabat.
Ini sehat walafiat.
Bisa mengerjakan tugasnya.
Hanya karena kita takut dia abuse of power.
Kita kemudian membatasi haknya.
Kepala daerah itu tidak ada pengawasannya.
Kalau kita lihat dalam konteks pemerintahan.
Dalam pilkada dan pilkada.
Pilkada ada Bawaslu provinsi.
Yang akan mengawasi.
Konteks pemerintahan ada DPRD.
Dan DPRD yang anti Ahok itu lebih banyak. Ada.
Ada juga cerita begini.
Ada cerita bagaimana kemudian.
Ini juga jadi tantangan buat.
PNS karir yang bertugas di pemerintahan daerah.
Apakah itu level provinsi.
Maupun kabupaten kota.
Seperti seolah olah mengibarkan.
Bendera apa namanya pasangan calon.
Petahana ini padahal.
Dia sebenarnya tidak memilih itu.
Kalaupun dia nekat pada akhirnya tidak memilih.
Saya nggak peduli sama keinginan Anda.
Dia memilih yang lain.
Di masa apa namanya periode selanjutnya.
Ketika menjabat lagi petahana tersebut.
Orang itu hilang sudah.
Nah, itu bagaimana kemudian bisa menjawab itu?
Kan itu kan salah satu alasan.
Kenapa kita inginkan agar ini.
Benar-benar objektif dan fair lah.
Dan kita untuk itu.
Kepala daerah yang menang.
Maupun yang mau berakhir 6 bulan sebelumnya.
Saya misalkan Pak Ahok 6 bulan.
Ini nggak boleh dia pindah-pindah.
Nggak boleh. Kemudian yang kedua.
Kepala daerah yang sudah menang ini.
Bulan belum boleh, setelah 6 bulan.
Baru boleh pindahan. Ini faktanya.
Ke Depdagri izin terus ya. Dia mau gantiin orang.
Yang dulu lawannya itu dianggapnya itu.
Itulah faktanya. Sehingga.
Jadi cuti ini harusnya dikembalikan.
Ke konteksnya. Apakah cuti ini?
Dasar yang lebih tinggi ataukah
Ini bagian tataran yang harusnya.
Cukup KPU, artinya yang digugat.
Itu harusnya karena tindak lanjut.
Dari 70 ayat 3 itu.
Dilaksanakan oleh.
KPU. Bisa saya jawab sedikit ya? PKPU. Kira-kira begitu.
Pendekatannya birokratisasi politik.
Kalau saya terpilih.
Sebagai gubernur dan.
Wakil gubernur, tentu saja.
Orang yang bukan menyerang saya.
Tapi orang yang mengendorse saya.
Tetapi saya harus tahu batas batasnya.
Orang tersebut tidak boleh berpolitik.
Kalau dia berpolitik maka kemudian.
Akan mendapatkan sanksi dari ASN.
Kan begitu. Kalau berpolitik mendukung kita.
Dia tidak boleh berpolitik.
Karena itu saya mengatakan harus ada.
Penegakan hukum yang efektif. Kita ini.
Di dalam apa pun pilkada kita.
Lemah, sanksi kepada birokrasi.
Yang berpolitik juga lemah. Tetapi.
Ketika saya menjadi kepala daerah.
Saya mau memilih menempatkan.
Pejabat saya di dinas mana.
Ya itu kan preferensi saya.
Di mana pun di dunia ini memang.
Begitulah. Tapi ceritanya kan memang begitu.
Ketika tidak mendukung.
Terus kemudian terbaca.
Ya udah, ketika si petahana.
Itu kan gambling buat mereka juga. Saya tanya.
Misalnya, ini bapak nih dari ini.
Kalau Bapak misalnya ada menteri yang baru.
Pasti menteri itu punya preferensi untuk.
Mengangkat dirjen dan Boleh, sekjen. Tapi ikutin aturan.
That's okay. Sama juga kepala daerah.
Ikutin aturan juga. Aturan tidak, dia nggak ikutin aturan.
Aturan di atasnya 6 bulan. Dia.
Mecat duluan, nggak boleh.
Loh, pertanyaannya adalah kenapa
Kemendagri kemudian membolehkan.
Kalau seandainya memang melanggar aturan.
Kan harus ada. Tidak membolehkan, Pak.
Kita sudah strict, tapi faktanya.
Sudah dipecatin apa itu BK.
enam bulan sebelum berakhir enam bulan sebelum berakhir
Ganti terus, minta ini kita nggak boleh.
Tetap strict itu tadi. Banyak, Pak.
Artinya kan ada kartu pengamannya.
Dan kalau soal tadi.
Pasti jelas kepala daerah itu.
Tiap hari kampanye, Pak.
Nggak ada yang nggak kampanye. Kenapa harus takut?
Kalau saya kepala daerah, saya nggak takut 3,5 bulan.
Bukan itu diskon.
Tidak diskon, dia tetap menjabat sebagai gubernur.
Besok selesai dikasih, ditaikan.
Dia sebagai gubernur 5 tahun.
Harusnya begitu supaya ini fair.
Nggak fair yang satu datang rapat-rapat terus kamu.
Jadi tidak tepat juga.
Kalau apa namanya.
Pak Refli tadi bilang kita ini.
Sedang membicarakan bagaimana.
Mencari kepala daerah.
Tapi ini kepala daerah yang aktif ini nggak kita bahas.
Justru perlindungan terhadap.
Praktek abuse of power juga perlindungan.
Terhadap institusi pemerintahan daerah.
Yang sekarang efektif.
Kalau karena yang diselewengkan ya.
Kekuasaan pemerintahan daerah yang saat ini.
Nah, itulah saya kira.
Negara dan lain sebagainya. Kegagalan kita adalah.
Mengenai bagaimana kita membuat pemilu yang.
Luber dan jurdil.
Untuk itu ada perangkat perangkat yang sudah kita ciptakan.
Mulai dari KPU, KPUD.
Bawaslu, Panwaslu, dan lain sebagainya.
Itu maksudnya adalah mereka.
Memastikan agar pelaksanaan pemilu ini.
Luber dan jurdil. Lalu kita tidak trust them, kita tidak.
Percaya mereka bisa melakukan itu.
Kita kemudian mencari cara lain.
Karena saya nggak akan percaya kok dengan Bawaslu-nya.
KPU nya. Kalau kita tidak percaya.
Dan KPU dan Bawaslu, carilah KPU dan.
Bawaslu yang baik, yang efektif.
Yang tegas dan lain sebagainya.
Ya akhirnya kan bulat juga kalau begitu kan.
Tentu kita juga bilang siap yang.
Mau apa yang nggak bilang membangun sistem siapa?
Kita juga, saya juga mau membangun sistem.
Gitu kan ya.
Tapi kalau dibolak-balik alasan bahwa percayalah bahwa.
Dan lain sebagainya. Kembali ke analogi.
Tadi soal patung polisi yang disampaikan.
Pak Ketua Mahkamah Konstitusi tadi.
Benar ada peraturan.
Dan lain lain sebagainya. Tapi ketika
Culture kita belum sampai ke situ.
Jadi Pak Alvito.
Itu fakta. Relatif itu menurut dia, tapi menurut.
Mohon maaf, silahkan Pak Rafli berpendapat begitu.
Pelakunya. Dan saya tidak
Itu tidak kanan kiri.
Tidak blok sana, tidak blok ini. Ini bagian.
Ini juga bagian dari perubahan-perubahan.
Baiknya ke depannya kita atur lagi gini.
Barikan ini kita gugat lagi.
Tapi ada faktor DPR juga di situ kan.
Kemendagri kan juga bercounterpart dengan DPR.
DPR kan punya kepentingan politik gitu.
Jelas memang lembaga politik.
Pasti itu tadi. Cuman kita kan kepengen mainannya.
Politik itu yang fair.
Yang fair menurut rakyat kita selama ini.
Rakyat diwakili oleh DPR itu.
Bahwa kalau kamu jadi incumbent.
Pejabat, ya mundur dulu.
Gimana kamu nggak menurut kamu di daerahmu?
Nggak masuk akal, logika hukumnya nggak masuk akal.
Kalau saya hari ini ke.
Kebon Jeruk enggak sebagai gubernur.
Rapat itu, ngadain ini, besok kampanye.
Cuti, baru kampanye.
Yang dimasalahkan sebetulnya kalau Pak.
On off. Pertanyaannya.
Cuti itu kan ditanyakan bertentangan.
Enggak, Ahok maunya enggak gitu. Ahok maunya.
Seluruhnya saya nggak mau cuti saya.
Ada hal lain. Begini.
Ada hal lain, Pak. Standing saya dari awal kan.
Bapak kan udah jelas.
Tidak setuju dengan permohonan Ahok.
Tapi saya tidak juga.
Setuju dengan yang dituliskan.
Dalam undang-undang. Makanya kemudian.
Saya mengatakan cuti itu on off.
Karena sebenarnya dari 3,5 bulan.
Itu nggak banyak kok yang.
Yang turun ke lapangan itu ya paling.
Sekali, dua kali, tiga kali, sampai 10 kali.
Mohon maaf saya potong. Jadi dari segi Cuti.
Kalau begitu Pak Rafli itu.
Tidak memasalahkan pasal 7 ayat.
Cuti, dia mintanya on off.
Kan gitu ceritanya. Berarti tidak bertentangan.
Gini, Bos. Kalau yang diminta on off.
Itu diatur di PKPU.
Ini korban yang.
Korban yang nggak punya legal standing lagi.
Jadi gini, gini.
Apa namanya, dari segi pelaksana.
Kalau di undang-undang KPU ya.
Undang-undang pemilu sudah berapa undang-undang ini?
Pelaksanaan itu bukan hanya calon, tapi.
Tim kampanye, kemudian.
Peserta kampanye dan lain sebagainya.
Jenis kampanye, kampanye itu bukan hanya.
Rapat akbar, ada.
Pemasangan iklan, ada pemasangan.
Alat peraga, dan di situ semuanya.
Sangat rawan terhadap.
Kita masih ingat waktu dulu bagaimana.
Billboard kosong bertaburan wajah petahana.
Ya itu yang terjadi. Saya kemarin waktu.
Mari kita dukung film Indonesia. Mungkin Pak Ahok.
Nggak tahu ya Pak ya, kita nggak tahu ya.
Tapi kan belum kampanye tuh. Bukan belum, apalagi.
Kalau kampanye nanti ada Pak Ahok ngajak.
Imunisasi, ada Pak Ahok ngajak bayar pajak.
Bapak-bapak, waktu kita terbatas.
Ini sidangnya Satu lagi, satu lagi.
Jadi gini, kalau kita bicara.
Tentang apa sistem teori pemilu.
Di mana pun di dunia ini. Begitulah.
Petahana, dia selalu memiliki keunggulan.
Komparatif, tapi pada saat yang sama.
Dia memiliki kelemahan. Kalau dia.
Baik, ya, maka kemudian itulah.
Kampanye bagi dia. Tapi kalau dia lemah, maka
Akan mudah dieksploitasi. Jadi.
Sebenarnya itu fair juga gitu.
Beda sama yang petahana, dia belum.
Punya prestasi, tapi belum punya kelemahan.
Yang bisa dieksploitasi. Sedikit.
Jadi gini, Pak Ahok itu juga nggak konsisten.
Dulu dengan Foke dia ngotot.
Supaya, hey, pokoknya kamu kalau nggak apa itu nggak.
Mau jadi kayak apa? Contoh dengan yang lain.
Artinya dia nggak konsisten sebagai negarawan itu.
No, no, kita Faktanya tidak sesederhana dengan.
Perkuat Bawaslu.
Kita tidak sesederhana itu.
Kita juga nggak bisa judgement kualitas Bawaslu rendah.
Dan lain sebagainya.
Harus tutup dialog Kenapa kita lemah? Karena kita melihat Ahok. Nggak bisa kita.
Itu tidak Terima kasih.
Pak, ini sidangnya masih ada kan minggu depan?
Kita akan lihat nanti hasilnya seperti apa dialog.
Dialognya akan kita lanjutkan di sana.